Menteri Pertahanan meminta masyarakat menyerahkan kasus Kiflan Zain kepada pihak berwajib.
Meski kemungkinan dikabulkan sangat minim.
TNI tetap akan mengajukan permohonan dan memberi bantuan hukum kepada Kiflan Zain.
Kita kan cuma hanya memohon pada polisi, ya tergantung.
Polisi akan membahas apakah cepat atau lambat.
Tapi yang jelas dia pasti akan dikeluarkan juga ya, itu aja.
Ya, pada prinsip kan tidak terlalu masalah.
Masalah ya, tidak terlalu masalah. Ya. Tunggu aja.